Di masa pandemi ini, kalau kita mau memulai bisnis,
Galilah potensi diri, lakukan SWOT analysis.
Nama itu doa kita supaya brand ini kemudian menjadi relevan dengan audiensnya.
Nama itu juga menyangkut dengan persepsi dan asosiasi dari orang yang mendengarnya atau membacanya.